Demokrasi Indonesia Perjuangan merayakan hari ulang tahun ke-46 pada hari ini.
Peringatan Hari Jadi Partai sekaligus menjadi ajang konsolidasi rapat koordinasi nasional.
Jelang pemilu serentak 2019.
Dalam pidato politiknya, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Memerintahkan kadernya di seluruh Indonesia.
Memenangkan partai sekaligus memenangkan pasangan Jokowi Maruf Amin.
Megawati juga menceritakan soal hubungannya dengan Prabowo Subianto yang sebenarnya akrab.
Namun Megawati heran dengan pendukung Prabowo yang kerap menyudutkannya.
Megawati berharap pesan yang disampaikannya dalam pidato politik dapat didengar oleh Prabowo Subianto. Tapi saya belum pernah, setelah sekian lama saya menjadi ketua umum.
Tentunya yang terlama sekarang di Indonesia, tidak pernah saya melihat bangsa kita sendiri hanya menuju keinginan untuk merebut kekuasaan itu.
Lalu seperti saling membenci, menyanyikan kebencian, lalu hoax.
Lalu saya berpikir, kalau mereka sudah jadi lalu bagaimana ya?
Ya, Ibu dengar kok.
Ya, apa bangsa ini tidak porak-poranda satu sama lain, itu akan sepertinya menjadi musuh.
Saya ceritakan Bapak Presiden dalam program itu.
Saya berteman baik dengan Pak Prabowo.
Aneh kan?
Aneh kan ya, ketika yang namanya justru ke anak buahnya selalu menampilkan hal-hal yang sepertinya menyudutkan kita.
Padahal seorang terdekat Pak Prabowo membisiki saya.
Pak Prabowo kangen loh Bu sama nasi gorengnya Ibu.
Bu.
Kan lebih enak ya.
Ini mudah-mudahan terdengar oleh beliau dan anak buahnya.
Sebetulnya apa toh yang dicari? Saya sampai sekarang suka mumet, Pak.